Ya, saudara, pelajar dirundung teman sekelas.
Seorang pelajar kelas 6 SD di Simalungun, Sumatera Utara.
Jadi korban perundungan yang dilakukan oleh teman-teman sekelasnya.
Mirisnya, perundungan ini dialami korban sejak 2 tahun lalu.
Aksi perundungan dialami seorang pelajar kelas 6 SD di Kecamatan Dolok, Pardamean, Simalungun.
Dalam video yang beredar ini, korban mendapat kekerasan fisik dari beberapa teman sekolahnya.
Tak hanya di luar sekolah, perundungan ini juga dialami korban saat di dalam kelas.
Korban mengaku jika perundungan ini dilakukan oleh para pelaku sejak 2 tahun lalu.
Tepatnya sejak duduk di bangku kelas 4.
Akibatnya, korban merasakan sakit di bagian perut bekas operasinya.
Dengan didampingi orang tua, sekolah, dan dinas pendidikan.
Polres Simalungun memeriksa tiga pelajar yang diduga melakukan perundungan pada korban.
Dua orang saksi lain, yaitu guru dan kepala sekolah, juga ikut diperiksa.
Langsung mendatangi TKP dan langsung memboyong para pelaku baik saksi.
Serta para pihak terkait untuk diperiksa hari ini di Satreskrim Polres Simalungun.
Terdapat 5 orang saksi yang sudah kita minta keterangan.
Termasuk dari guru yang ada di TKP pada saat itu.
Namun demikian, hingga saat ini masih dilakukan pemeriksaan.
Hingga kini, polisi masih melakukan gelar perkara dan belum menetapkan status tersangka.
Atau anak yang berkonflik dengan hukum.
Sementara itu, pihak orang tua korban meminta kasus ini diselesaikan secara hukum.
Untuk memberikan efek jera pada pelaku.
Armeindo Sinaga, Kompas TV Simalungun, Sumatera Utara.